Sampai molor, molor. Bukan molor ya, apa ya? Tidak.
Enggak, kalau timelinenya kan tetap sesuai.
Kan kemarin gini, kalau yang jelas.
Kita sudah sediakan untuk pesawat kan.
Nah, kemudian teman-teman Papua Pegunungan.
Itu sudah posisinya di Bandara Jayapura kan.
Untuk berangkat ke Jakarta sambil menunggu teman-teman Papua Induk.
Mereka harus lakukan tanda tangan berita acara dan sertifikat.
Kemudian baru tadi pagi teman-teman Papua Induk menuju ke Jakarta.
Tapi semuanya oke, sudah selesai semua.
Kemungkinan penetapan itu akan dilakukan malam nanti usai jeda.
Kita akan lihat bagaimana dinamikanya untuk dua provinsi.
Pasti kita butuh jeda waktu untuk cek dokumen kan.
Sebenarnya dokumen-dokumen sudah kami periksa.
Dan list dokumen yang dibutuhkan sudah ada semua.
Tapi kan kita butuh juga tanda tangan segala macam kan.